Perbuatan terdakwa bertentangan dengan asas profesionalisme yang berlaku sebagai anggota Kepolisian Republik Indonesia.
Hal-hal yang meringankan, terdakwa belum pernah dipidana, terdakwa memiliki tanggungan keluarga.
Terdakwa bersikap sopan dan bersikap kooperatif sehingga membuat pengungkapan peristiwa penembakan Brigadir Joshua Hutabarat menjadi terang.
Menimbang bahwa berdasarkan pertimbangan-pertimbangan tersebut di atas, maka pidana yang dijatuhkan bagi terdakwa di bawah ini dipandang telah cukup memenuhi rasa keadilan dan setimpal dengan kadar perbuatan terdakwa.
Mengingat dan memperhatikan pasal 48 Juncto pasal 32 Undang-Undang Republik Indonesia Nomor 19 Tahun 2016 tentang perubahan Undang-Undang Republik Indonesia Nomor 11 Tahun 2008 tentang Informasi dan Transaksi Elektronik Juncto pasal 55 ayat 1 ke 1 Kitab Undang-Undang Hukum Pidana Undang-Undang Republik Indonesia Nomor 8 Tahun 1998.

Tersebut menyatakan terdakwa Arif Rahman Arifin SIKMH terbukti secara sah dan meyakinkan bersalah melakukan.
kitab undang undang hukum pidana undang undang republik indonesia nomor delapan tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh satu tentang hukum acara pidana dan peraturan perundang undang lain yang berkaitan dengan perkara ini